Hanya berselang 2 minggu, puting beliung kembali menghantam permukiman warga di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Di mana satu warga dilaporkan tewas tertimpa runtuhan bangunan, sementara puluhan rumah warga rusak.
Angin merusak puluhan rumah, sebagian besar kerusakan ada di bagian atap rumah, sedangkan sebagian rumah lainnya rata dengan tanah.
Selain itu, puting beliung juga mengakibatkan korban jiwa, di mana Abdul Samad menjadi korban puting beliung.
Di Kelurahan Arateng, Kecamatan Trelu, Limpo, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Pria 53 tahun ini tewas setelah tertimpa runtuhan bangunan akibat amukan angin puting beliung pada Sabtu malam.
Istri korban bisa lolos dari maut karena pada saat kejadian sedang berada di lantai dua rumah.
Selain mengakibatkan korban jiwa dan kerusakan parah, aliran listrik di lokasi kejadian juga padam.
Warga sangat mengharapkan bantuan terutama terpal untuk berlindung dari hujan dan panas.